Warung pinggir jalan di kawasan Akim Kayat Gresik, Jawa Timur ini dinamakan Gerobak Ikan.
Karena memang ada penuh segerobak aneka ikan yang dijual sang pemilik bernama Mariana.
Sudah 20 tahun nih, Bu Mariana menjual aneka ikan.
Ada ikan air tawar, ada pula ikan laut.
Anda bisa pilih seperti gurame, pindang, udang, keting, rempeyek, geragu, atau udang kecil, dan masih banyak lagi.
Selain ikan, ini menu yang bikin seger, sayur menir.
Jadi sayur menir ini terdiri dari sayur kangkung dan labu putih yang dipotong kecil-kecil, dimasak dengan kuah bening.
Sambal pencitnya kecut banget.
Dan ini rasa kecutnya itu kayaknya masih seger, kayak baru dikupas gitu loh.
Nah, lalu ini untuk bermacam-macam ikannya.
Namanya ikan keting.
Mirip lele, tapi bukan lele.
Dan ini juga nih yang paling jarang saya temui dan orang-orang memang jarang temui.
Ini namanya ikan kiper, tapi bukan bola ya.
Lalu, dan yang nggak ketinggalan, makanan khas Jawa Timur harus ada.
Sambelnya ini adalah sambal petis.
Yahut, no debat.
Semua masakan di gerobak ikan ini dibuat secara tradisional.
Jadi rasanya itu khas banget.
Para pelanggan rela datang setiap hari untuk bisa kebagian menikmati menu ikan khas rumahan ini.
Ke ikan-ikan laut gini, ikan gere, ikan laosan, ikan panjang-panjang itu enggak tahu.
Itu kan soalnya kalau pedagang-pedagang tidak ada yang masak ikan gini.
Bukan masakan rumahan soalnya.
Dari gerobak ikan kita lanjut ke kuliner Gresik lainnya.
Ada keropok bandeng.
Bu Tipah nih.
Lokasinya nggak jauh dari sekitar gerobak ikan di kawasan Kesawan Desa Lumpur.
Saat ini, adik kandung Butipah yang melanjutkan usaha keropok bandeng.
Tapi tenang, rasanya tetap sama kok.
Walaupun sudah berlanjut ke generasi kedua.
Ya, karena saya dari kecil udah ikut kakak.
Jadi tahu cara gimana rasanya agar tetap sama dengan kakak saya.
Sudah 50 tahun.
Keropok bandeng Butipah menjadi legenda di Gresik.
Nah, ada menu asam-asam bandeng, ikan dukang, dan gurame bakar.
Alamak, ini nih menu legend dari Bu Tipa.
Namanya keropok bandeng.
Lihat nih bumbunya.
Wuh, berlimpah banjir-banjir banyak banget.
Terus yang kedua, yang gak ada di tempat lain.
Cuman ada di sini.
Namanya adalah telur.
Ikan dukang digorengnya pakai daun pisang yang masih seger.
Ini masih anget-anget.
Kita lanjut yang kedua.
Ini yang paling legend di sini.
Wah, lihat nih.
Telur ikan kan biasanya kalau kita lihat itu kan titik-titik kecil-kecil berwarna merah.
Tapi kalau ikan dukang.
Wah, lihat nih.
Ini kalau udah masuk di mulut,
Meledak, meletus, gurih rasanya.
Beda sama ikan-ikan yang lainnya.
Telur-telur ikan yang lainnya.
Datang ke sini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.